Tidak, Romo. Bukankah tadi Romo yang bilang kita harus memastikan mendapatkan obat itu?
Biarkan aku saja yang pergi mencarinya, Romo.
Baiklah jika itu mau. Romo tidak bisa melarang.
Namun kamu harus dikawal dengan ketat.
Romo tidak mau terjadi apa-apa dengan.
Sepertinya ada yang mau mencoba mengusik istanaku.
Danyang-danyang Donggala ingsun.
Matak Aji Kaca Benggala.
Rep sirep si Raja Dedemit parewanganku.
Tunjukkan padaku di mana Sembara berada.
Sepertinya Mak Lampir sedang mencarimu.
Aku akan melindungimu dengan Raja Segoro Kidul.
Dia tidak bisa tahu di mana keberadaanmu sekarang.
Rupanya ada yang melindungi Sembara.
Aku merasa ada kekuatan besar yang melindunginya.
Siapa dia, Guru?
Kalau aku tahu, sejak tadi aku sudah menyerangnya.
Tapi dia bukan orang sembarangan.
Lalu di mana Wak Bayo, Lampir? Di mana?
Dia? Wak Bayo tahu.
Kalau dia sedang diincar, maka
Dari itu.
Melindungi diri dengan
Raja Pelindung Diri.
Durga, aku bersumpah.
menghampiri orang orang lain
Kalian berdua harus binasa di tanganku.
Lukanya terlalu parah.
Aku membutuhkan daun limbah.
Daun limba itu hanya tumbuh di Gunung Merapi.
Kanjeng harus mencarinya.
Aku akan pergi ke kaki Gunung Merapi.
Untuk mencari daun limba.
Jaga diri kalian baik-baik.
Kenapa Romo tidak meminta orang lain saja untuk mencarikan obat itu?
Romo merasa bertanggung jawab atas keselamatan Panji.
Dan Romo harus memastikan sendiri untuk mendapatkan daun itu.
Jaga dirimu baik-baik.
Lagi, Kanjeng. Tapi nggak apa-apa. Pergilah. Aku tidak.
Untuk mencarinya.
Kanjeng Romo lebih berat pada.
Daripada mencari obat untuk Kakang Panji.
Aku yakin sebenarnya dia hanya pura-pura.
Kalau begitu biar Laras saja Romo yang mencarinya.
Tempat itu sangat jauh dan sangat berbahaya bagimu.
Tempat itu terlalu berbahaya.
Bukankah tadi Romo yang bilang?
Kita harus memastikan mendapatkan obat itu.
Biarkan aku saja yang pergi mencarinya, Romo.
Baiklah jika itu mau.
Romo tidak bisa melarang.
Namun kamu harus dikawal dengan ketat.
Romo tidak mau terjadi apa-apa denganmu.
Kerahkan semua anak buah kalian.
Sebar ke segala penjuru.
Cari keberadaan Wabayau dan Sembara.
Apa yang harus kita lakukan?
Apabila kita menemukan mereka.
Jika ada petunjuk.
Segera laporkan padaku.
jika ada petunjuk
Sebab kekuatan kalian.
Belum mampu menandingi mereka berdua.
Biar aku yang memutuskan.
Apa kamu baik-baik saja?
Aku sangat mencemaskan Sembara.
Bagaimana keadaan dia?
Seharusnya Panglima tidak meninggalkan Sembara sendirian.
Melawan Mak Lampir.
Nyai nggak usah khawatirkan Sembara.
Sembara baik-baik saja.
Dan dia dalam keadaan baik-baik.
Malampir sendiri tidak bisa menyentuhnya.
Aku senang mendengarnya.
Tapi di mana dia sekarang?
Saya tidak bisa memberitahukan.
Aku sudah cukup lega mendengar Sembala telah selamat.
Di mana Sembara berada?
Siapa yang berani menyembunyikannya?
Hancur semua rencanaku.
Karena aku tidak tahu keberadaanmu.
Kamu bisa lepas dari cengkramanku, Sembara.
Aku masih bisa menyerangmu lewat mimpi.
Aku akan menyerangmu, Sembara.
Om Puja Japra Pasu Benggala.
Maninggal ingsun jabang bayine Sembara.
Kakang Kawah Adi Ari-Ari.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan